Selanjutnya saudara, kami punya rekomendasi kuliner untuk berbuka puasa nanti.
Yaitu es kelapa muda atau es degan yang tentu rasanya pasti sangat segar.
Eits, tapi es degan yang satu ini bukan es degan biasa.
Karena dicampur dengan berbagai macam buah alias es degan mix.
Siapa yang tidak suka minum es degan atau es kelapa muda?
Apalagi di momen bulan Ramadan seperti saat ini.
Kesegaran es degan menjadikan minuman ini sebagai pilihan menu berbuka.
Namun, es degan yang satu ini lain dari biasanya.
Karena dicampur dengan berbagai macam buah.
Mulai dari alpukat, leci, nangka, durian, hingga selasih.
Yang menarik, es degan mix ini disajikan di dalam batok kelapa yang sudah ditambah parutan es.
Es degan mix ini bisa Anda jumpai di Jalan Pogot, Surabaya, Jawa Timur.
Penjual es degan mengaku selama bulan Ramadan mampu menjual hingga 600 buah kelapa.
Sementara di hari biasa, sekitar 300 buah kelapa terjual.
Alhamdulillah dari bulan puasa ini omsetnya menaik drastis.
Dalam sehari berapa? Biasanya itu bisa 200 sampai 300.
Kalau ini dua kali lipat, bisa sampai 5 sampai 600.
Favorit di sini best seller itu es degan mix sama alpukat susu.
Harganya mulai di sini 6.000 sampai 25.
Untuk es degan mix sampai harga 25.
Akhirnya tak coba varian itu enak.
Satu porsi es degan dijual dengan harga mulai dari Rp6.000 hingga Rp25.000.
Untuk es degan mix harganya Rp25.000. Via Irmar, Kompas TV, Surabaya, Jawa Timur.